Aku lapar sekali.
Sudah beberapa hari ini aku belum makan.
Tongkat sakti, cepat carikan aku makan.
Jadi kamu tidak mau mencarikan aku makanan?
Kalau aku sampai sakit, lalu aku mati.
Memangnya kamu mau bertanggung jawab?
Siapa yang berani mengganggu ketenanganku? Hah?
Up.
Wah!
Masih berani kalian menyerangku?
Kalian pikir dengan kalian jadi raksasa bisa membuatku takut?
Akan kuhabisi kau, Mak Lampir.
Oh, kalian salah besar.
Bagaimana keadaan sahabat kami, Tabib?
Keadaan sahabat kalian sangat buruk.
Detak jantung dan napasnya sangat lemah.
Sahabat kalian harus mendapatkan perawatan yang lebih baik untuk memulihkan keadaannya.
Tabib, tolong selamatkan sahabat kami, Tabib.
Saya akan berusaha semampu mungkin.
Apa sebenarnya yang terjadi sehingga keadaannya begitu parah?
Aku harus bisa memanggil Mahardika untuk membebaskanku.
Tapi bagaimana caranya?
Tongkat bodohnya Badrika ini selalu saja mengawasi.
Berpikirlah lebih keras.
Aku lapar sekali.
Sudah beberapa hari ini aku belum makan.
Tongkat sakti, cepat carikan aku makan.
Jadi kamu tidak mau mencarikan aku makanan?
Kalau aku sampai sakit, lalu aku mati.
Memangnya kamu mau bertanggung jawab?
Tolong. Rasain kalian. Tak ibu ya.
Belum pernah lihat siluman kera ya? Heh. Gawat.
Kekuat tua itu pasti bukan orang sembarangan.
Dia bisa menangkapku.
Aku harus kabur.
Kakek tua itu nggak sampai mengejarku.
Kamu mau cari gara-gara sama aku ya?
Itu bukannya kipas saktinya Biung?
Kenapa bisa ada di sini?
Jangan-jangan terjadi sesuatu pada Biung.
Kita kejar Kipas Sakti.
Siapa yang berani menyerangku?
Kawageni, kamu pikir dengan bola apimu itu, kamu bisa menghabisi aku, Kawageni?
Kamu itu harus banyak berlatih.
Oh! Diam.
Aku benci.
Suaramu.
Aku akan mengajarimu bagaimana caranya menghabisi siluman.